Bu Wiri, jadi Bu Wiri datang lagi ke tempat Kanjeng Raden Mas Suwito itu?
Ya, Mbak. Benar sekali. Saya kembali datang ke tempat Kanjeng Raden Mas Suhito.
Mama lupa nutup jendelanya.
Kamu kenapa sih?
Kan nggak mati lampu. Itu.
Itu lilin aromaterapi.
Supaya Mama bisa lebih fresh.
Mama bisa lebih tenang.
Ada yang aneh?
Udah, Baim ke kamar dulu.
Anaknya Ibu Wiri udah gak curiga lagi.
Saya terus menutup-nutupi, Mbak.
Apalagi dengan kebutuhan yang sangat menghimpit.
Dan ya untuk mengejar kebutuhan saya.
Yang semakin banyak.
Otomatis ya saya harus menambah kekayaan tersebut.
Dan satu-satunya cara ya.
Saya harus datang lagi menemui.
Kanjeng Raden Mas Suwito, Mbak.
Kok ketemu lagi?
Emang ibu nggak takut?
Saya terpaksa, Mbak.
Apa ibu nggak takut diminta mahar lagi?
Gimana kalau dia minta tumbal lagi?
Waktu itu kan syaratnya begitu, bukan?
Iya, bener, Mbak.
Tapi saya nggak peduli, Mbak.
Saya udah bingung.
Pada waktu itu saya udah gak punya cara lain, Mbak.
Saya benar-benar udah gelap mata, Mbak.
Mama kenapa nelfon ya?

Itu. Ya, Mbak.

Ya.
Bu Wiri, jadi Ibu Wiri.
Datang lagi ke tempat Kanjeng Raden Mas Suwito.
Benar sekali. Saya
Kembali datang ke tempat Kanjeng.
Raden Mas Suhito.
Jadi gimana, Kanjeng?
Untuk mendapatkan kekayaan lagi.
Itu soal mudah, Bu.
Lalu kira-kira apa yang harus saya lakukan, Kanjeng?
Ya harus memberikan mahar yang lebih bagus lagi.
Oh, kalau itu tenang aja, Kanjeng.
Soalnya semua karyawan di tempat saya itu.
Semuanya masih satu keluarga.
Tapi kali ini saya meminta mahar.
Dari orang yang kamu sayangi.
Maksudnya, Kanjeng?
Apakah kamu sanggup?
Bersedia memberikan mahar itu.
Kamu sudah mengerti?
Memikirkan yang baik-baik.
Untuk menyerahkan mahar.
Harus mengorbankan darah daging saya.
Untuk sebuah kekayaan, Mbak.
Tapi kali ini saya meminta mahar.
Dari orang yang kamu sayangi.
Aku pilih.
Memilih kekayaan, tapi mengorbankan anakku.
Kekayaan.
Wiri, buat apa punya anak kalau hidup kamu susah?
Lebih baik banyak harta.
Karena anak bisa kamu dapatkan lagi kalau kamu mau menikah.
Percaya sama saya, Pak. Tolong saya kasih tempo lebih panjang dikit lagi.
Ya, beberapa minggu aja.
Ya, baik, baik, beberapa hari. Tapi tolong ya, Pak ya.
Ya, terima kasih, Pak Dokter.
Tapi kali ini saya meminta mahar dari orang yang kamu sayangi.
Kamu berangkat sekolah ya?
Mana mungkin aku bisa menyerahkan buah hati yang paling kusayangi ini untuk kujadikan tumbal.
Assalamualaikum. Waalaikumsalam.
Bisa melakukannya, gak mungkin.
buat apa dibangun nahpil halam
Sampai jumpa.
Sampai jumpa.